Mas Satria punya anak.
Dan anak itu bukan anak sembarangan, Mas.
Anak itu baik, Mas.
Tapi dia punya kekurangan.
Dia butuh kasih sayang.
Lila benar-benar hamil waktu itu.
Tapi emang
Pasti Satria udah terima surat dari gua.
Gua nggak akan biarin Lara terus menderita.
Lu yang udah bikin Lara hadir di dunia ini.
Lo harus bertanggung jawab sama.
Sih di atas mobilnya Satria?
Nggak tahu nih, aku juga bingung.
Buat apa boneka itu?
Aku tinggal dulu ya, Bi.
Masih nggak mau ngaku kamu, Gustaf?
Ini semua perbuatan kamu.
Kamu ingin mencoba menteror saya?
Kamu pikir saya akan makan sama teror murahan kayak gini?
Hah? Jadi Mas Satria mau tahu.
Mau tahu, Mas?
Saya tahu Mas Satria akan segera menikah.
Tapi saya nggak akan membiarkan hal itu terjadi.
Sebelum Mas Satria tahu kenyataan yang sebenarnya, Mas.
Kenyataan apa maksud kamu?
kamu itu kalau ngomong gak usah berdere dere
Kenyataan kalau kesalahan yang Mas Satria buat 8 tahun yang lalu.
Itu nggak bisa dilupakan begitu saja, Mas.
Karena kesalahan itu pula.
Telah melahirkan sebuah kehidupan yang baru, Mas.
Muter-muter. Langsung aja ke pokok.
Usah sok baca puisi segala. Mas Satria punya anak. Punya anak.
Punya anak apa? Iya, Mas Satria punya anak.
Apa masih kurang jelas?
Mas.
Satria punya anak.
Dan anak itu bukan anak sembarangan, Mas.
Anak itu baik, Mas.
Tapi dia punya kekurangan.
Dia butuh kasih sayang.
Dia sangat butuh banyak perhatian, Mas.
Dan Mas Satria itu wajib memberikan kepadanya, Mas.
Dan selama ini,
Anak itu berada di sisi Mas Satria.
Tanpa disadari sama Mas Satria sendiri.
Kemarin kamu yakin banget kalau golongan darah aku sama kayak Lara.
Kamu yakin dia bukan anak kamu?
Dan ini nggak ada hubungannya.
Omongan kamu kayaknya udah mulai nggak masuk akal deh, Sat.
Lara itu bukan anak aku dan gak ada hubungannya sama kamu.
Mana mungkin sih aku punya anak cacat kayak gitu.
Maksud kamu anak itu?
Lara adalah anak kandung Mas.
Maksud kamu anak itu?
Lara adalah anak kandung Mas Satria.
Dan kalau ibunya sudah menyia-nyiakannya, Mas.
Adalah sebuah tanggung jawab ayahnya untuk memberikan apa yang dia tidak pernah dapatkan, Mas.
Saya itu belum punya anak dan saya belum pernah menikah.
Kamu jangan bohong ya.
Kamu hanya ingin memeras saya.
Saya membesarkan Lara 8 tahun, Mas.
Itu Gustaf, Mas, yang membesarkannya.
Bukan Mas Satria.
Saya nggak mungkin memperalat dia untuk memeras Mas Satria.
Saya sudah menganggapnya seperti anak saya sendiri, Mas.
Saya akan rela.
Lakukan apa saja untuk dia, Mas. Makanya
Saya nggak mau lihat dia di sini.
Oleh orang tuanya.
Kalau memang larangan saya, kenapa nggak Lila sendiri?
Kamu itu hanya.
Seorang pembohong, Gustaf. Seorang pembohong. Mas, percuma ya, Mas. Mas Satria tuh punya
Kedudukan yang terhormat, Mas.
Tapi Mas Satria nggak punya hati, Mas.
Ternyata hati Mas Satria itu lebih busuk daripada hati saya, Mas.
Mas Satria itu cuma seorang sampah.
Kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Saya pukul lagi.
Terus, Mas, terus pukul saya, Mas. Pukul!
Tapi saya nggak akan pernah berhenti untuk melakukan ini, Mas.
Lara itu anak kandung Mas Satria.
Ternyata Satria adalah seorang pengecut.
Saya bukan pengecut, saya bukan pengecut.
Kamu dengar itu, Gustaf? Mas!
Kalau Mas Satria bukan seorang pengecut,
Mas Satria harus berani bilang.
Lara itu anak kandung Mas Satria sendiri, Mas.
Saya berani pertaruhkan leher saya, Mas, kalau saya bohong.
Lara itu anak kandung Mas Satria dan Nonila.

Satria tidak mau mengakuinya. Nggak apa-apa, Mas. Saya jamin Mas.

Dan kalau Mas
Satria tetap tidak mau mengakui.
soalnya tidak ada gunanya sudah
patria tetap tidak mau mengakui kalau lara itu anak kandung masatria